Kecelakaan maut terjadi di persimpangan lampu merah Jalan Ring Road dan Jalan Amal Medan, Sumatera Utara, Minggu pagi.
Sebuah truk trailer menabrak barisan sepeda motor yang sedang berhenti di lampu merah.
Tiga orang tewas, enam lainnya luka-luka.
Kecelakaan maut ini terekam kamera CCTV milik Dinas Perhubungan Kota Medan.
Dalam rekaman terlihat truk trailer melaju dengan kecepatan sedang.
Diduga karena remblong, truk tidak berhenti sehingga menabrak 5 sepeda motor yang sedang berhenti.
Tiga pengendara sepeda motor yang tewas dibawa ke Rumah Sakit Bina Kasih Medan.
Sementara 6 korban luka dirawat di dua rumah sakit terdekat.
Polisi sudah menyita truk dan memeriksa sopirnya.
Satuan Lalu Lintas Polrestabes Medan dibantu dengan tim Traffic Accident Analysis Polda Sumatera Utara.
Langsung melakukan olah tempat kejadian perkara pada Minggu siang.
Polisi memberikan tanda khusus di sejumlah titik.
Di lokasi kejadian. Mulai dari titik awal truk trailer menabrak sejumlah sepeda motor hingga truk berhenti.
Jaraknya mencapai lebih dari 5 meter.
Dari hasil olah TKP, kecelakaan maut ini diduga dipicu rem truk trailer blong dan tidak berfungsi normal.
Kasat Lantas Polrestabes Medan Ajun Komisaris Besar Polisi Indra Warman.
Akan berkoordinasi dengan Dinas Perhubungan untuk memeriksa kelaikan truk.
Polisi belum menetapkan sopir truk sebagai tersangka.
Sementara dari supir saat dia mengendarai, supirnya mengalami.
Remnya mengalami kekosongan atau blong, jadi tidak bisa terkendali oleh dia tadi.
Jadi kami akan bekerjasama dengan Dishub ya, untuk mengecek kendaraan tersebut, layak jalan atau tidak lagi kendaraan tersebut.
Pak, sopir satu sudah tersangka atau masih saksi?
Supir sedang kita periksa.
Selain supir yang akan kita periksa, ada berapa banyak, Pak?
Total ada berapa banyak, Pak?
Saksi-saksi nanti ada 5 atau 6 orang kita ambil keterangan.
Termasuk dari korban.
Sendiri yang hidup, yang luka.